Inyong mau beresin ini dulu, Mak. Ya.
Habis sholat Jumat, kita baru ngelayat.
Sekarang kita balik ke kantor, ya.
Yok, aku balik dulu ya, Yok.
Yang satu meninggal, yang satu berantem.
Lebih baik kita utamakan yang meninggal dulu, Bu.
Gara-gara dengar Pak Muhyiddin berantem.
Kalau Nunik selingkuh sama saya.
Banyak bacot lu ya.
Lu berani ngomong begitu sama gue ya?
Bener kata si Yoyo.
Harus banyak olahraga.
Kak.
Kalau berantemnya bukan karena rebutan anak.
Makanya lu cepetan.
tapi kan selfie anak lo
Tapi kan Selfie anak lu.
Tapi kan Selfie anak lu.
Ini bukan tugas.
Nggak boleh pakai bahasa dinas.
Ke sana aja, Pak. Lah.
Bukannya ke sana.
Ke sana aja, Pak.
Feeling saya tuh ke sana jalannya.
Yaudah gini, gini, gini. Kita sekarang nyebar ya.
Nanti kamu tinggal telepon aku, ya.

Kalau habis makan itu sampahnya dikumpulin terus dibuang.

Diam 1 menit aja.
Nggak usah satu menit, satu detik aja.
wa rahmatullahi wa barakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Lah.
Jam berapa ini?
Ngumumin orang berantem kali.
Orang berantem aja kok diumumin.
Yes.
Kan saya nggak punya nomor telepon Bapak.

Telah berpulang ke rahmatullah.
Abang, jalan yang benar, Bang.
Minggir, Bu, jangan di jalanan.
Siapa yang meninggal?
Ada yang meninggal, Mak.
Kalau ada yang meninggal.
Iya, gue tahu.
Bisa diam gak sih lu?
Ini kenapa gak bangun-bangun sih, Mas?
Bangun, Mami.
Tolong angkat ke kamar.
Siapa adik Selvi?
Kalau dua-duanya saya tidak kuat.
Cepet angkat Ibu.
Saya tidak berani, Dek Selvi.
yang akan selfie gak kuat
Sini.
Mamat itu ke mana?
Kok ndak muncul-muncul ya?
Telah berpulang ke rahmatullah.
Ibu Pok Nuni.
Ibu mertua Bapak Muhyiddin.
Mertua gue meninggal.
Ini semua gara-gara lu.
Gara lo semua ini. Bini.
Gua lu pacarin.
Baru datang, Mak.
Meninggal di sini.
Tadi pagi nyong lihat dia datang ke tempatnya Pak Muhyiddin.
Dia sudah punya firasat.
Ini kan hari Jumat.
Bapak-bapak pasti di masjid.
Nggak ada yang ngurusin jenazah.
Sekarang lu ganti baju pakai kerudung.
Lu kok diam aja?
Inyong mau beresin ini dulu, Mak. Ya.
Kita.
Sekarang kita balik ke kantor.
Yok, aku balik dulu ya, Yok.
Yang satu meninggal, yang satu berantem.
Gimana urusannya nih?
Lebih baik kita utamakan yang meninggal dulu, Bu.
Nyak Noit jantungan gara-gara denger Pak Muhyiddin berantem.